Terkait dengan krisis penyanderaan ini, TNI berjanji akan melindungi kapal-kapal Indonesia dengan melakukan patroli di perairan Indonesia.
Ya, tapi sementara itu hasil evaluasi latihan pembebasan sandera yang dilakukan pasukan pemukul reaksi cepat TNI menunjukkan ada beberapa kekurangan ternyata.
Sejumlah kekurangan itu antara lain misalnya kurangnya informasi intelijen, kurangnya peralatan dan juga metode latihan.
Karena itu Panglima TNI Gatot Nurmantyo meminta pasukan pemukul reaksi cepat menjalani latihan tambahan yang tidak boleh diketahui pihak mana pun.
Ini harus dirahasiakan.
Iya, pasukan TNI akan bergerak setelah ada perintah dari pemimpin tertinggi yakni Presiden.
Bentuk latihan tambahannya mudah-mudahan efektif ya, apa pun itu ya.